Ya, pemirsa, kepulangan dari warga negara Indonesia yang sudah selesai melaksanakan observasi selama 14 hari di hanggar Bandara Raden Sadjad akan segera dilaksanakan.
Tapi ada yang menarik sebetulnya siapa sajakah orang-orang yang akan membawa pesawat tersebut.
Nah, saat ini saya sudah bersama dengan Kapten Indra selaku pilot yang nanti akan ikut membawa para warga negara Indonesia ini menuju Halim Perdana Kusuma.
Bahkan Kapten Indra ini juga sebelumnya sempat mengantarkan para warga negara Indonesia ini dari Batam menuju ke Wuhan sana di Provinsi Hubei.
Saya akan mewawancarai Kapten Indra.
Selamat siang, Pak. Ini boleh cerita sebetulnya persiapan yang dilakukan untuk mengantarkan para warga negara Indonesia menuju ke Halim Perdana Kusuma.
Dari mungkin kemarin atau sekarang ini gimana nih Pak?
Ya, yang pertama untuk dari pesawat Alfa India 7304 yang home base-nya ada di Makassar.
Dari perintah dari Panglima TNI kemarin kita bergerak untuk feri hari ini berangkat ke Natuna ini untuk membantu mengevakuasi atau mengembalikan warga negara Indonesia.
yang sudah selesai melakukan observasi selama empat belas hari di hanggar bandara reden sajat
Dan akan dikembalikan kepada Pemda yang akan diantarkan ke masing-masing ke wilayahnya.
Untuk pesawat sendiri kami sudah siapkan satu pesawat Alfa India 7304.
Ada kekhawatiran nggak sih Pak, terkait kan kemarin juga Bapak sempat ikut mengantarkan juga kan, dan sekarang mengantarkan lagi, ini gimana?
Ya, untuk kalau ditanyakan apakah kita masih merasa was-was atau tidak, kami nyatakan tidak.
Karena sudah kami pun juga merasa yakin karena Menkes.
Sudah memberikan pernyataan bahwa sudah 14 hari masa inkubasi dan sampai saat ini alhamdulillah semua warga negara Indonesia dinyatakan sehat.
Jadi tidak ada keraguan bagi kru untuk mengantarkan WNI tersebut.
Tapi sebelumnya apakah ada persiapan khusus nggak, Pak? Karena kan mungkin kalau biasanya bawa penumpang biasa.
Kalau sekarang penumpang yang berasal dari Wuhan dan juga Provinsi Hubei.
Kalau ini persiapan sendiri tidak terlalu ini karena kalau WNI sendiri mungkin kita hanya.
Memberikan motivasi saja, mungkin di atas pesawat nanti disampaikan kepada warga negara Indonesia bahwa mereka telah kembali ke sini seperti yang kami sampaikan sebelumnya.
Pernah waktu mereka dari Batam ke Ranai, bahwa mereka kita jemput dan mereka sangat apresiasi terhadap kita dan mereka sangat senang bahwa mereka sangat didukung oleh pemerintah.
Terima kasih Kapten, selamat bertugas, semoga nanti bisa selamat sampai tujuan, sampai Halim mengantarkan para warga negara Indonesia.
Ya, itulah wawancara singkat kami bersama dengan Kapten Indra.
Yang nanti akan segera.
Tolak lepas landas seperti itu akan menuju ke Halim Perdana Kusuma dan dijadwalkan akan tiba di base of Bandara Halim Perdana Kusuma pada pukul 16 waktu Indonesia Barat.
Aditya Aksaya Takwim, Septiadi Pradana, Natuna.